Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition.
Daftar sekarang juga.
Sepertinya tempat ini bagus untuk mencari pengikut.
Dengan botol ini.
Akan kubuat semua menjadi pengikutku.
Ya Allah, ya Tuhan hamba.
Selamatkanlah Kadipaten ya Allah.
Terimalah Sahid anakku.
Di sisimu ya Allah.
Ya Allah. Sakit.
Ternyata Allah menyelamatkanmu.
Terima kasih, Said.
Kita segera pergi dari sini.
Saya pamit. Zahid, tinggallah di
Mohon doa dari Ibu.
Baik-baik dan hati-hati ya.
Baik, Pak. Insya Allah.
Aku titip anak-anak di kadipaten ini.
Tolong ajari mereka mengaji.
Jangan cuma diajar baca.
Tapi diajar untuk memaknai artinya.
Insya Allah, Mas.
Mau ndak? Aku kasih satu.
Tugas penting. Apa?
Tolong Tole jaga kaki.
Assalamualaikum.
sebagai jaring tekor
Lah.
Terima kasih, Tuan.
Luka kalian masih berat.
Kalau mau sembuh.
Saya tidak akan membiarkan kemaksiatan terjadi di hadapan saya.
Jangan ganggu kami.
Apa kalian tidak kasihan melihat orang yang dicambuk ini?
Pergi kalian, jangan ganggu kami.
Apa kamu tidak sakit?
Sakit ini tidak ada apa-apanya.
Dibandingkan kemakmuran kami yang akan dapat nanti.
Kami tidak akan membiarkan hal ini terjadi.
Apa yang terjadi di kampung ini?
Aduh, kok belum balik-balik juga.
Kalau tahu begini.
Mendingan kan kita ikut Mas Said aja.
Ya, eh? Iyalah, kalau kita tinggal.
Berdua begini, aduh, siap-siap aja, Sob.
Mereka pada mau makan kita hidup.
Akhirnya kita ketemu lagi.
Kalian kenal mereka?
Mereka berdua ini adalah pelayannya Kalijaga.
Mereka yang membuat kami jadi begini.
Berarti kita punya musuh yang sama.
Aku juga ingin mengusir mereka dari kampung ini.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Ketemu lagi sama nenek sihir itu, Sam, Sam.
Mau ketemu sama kita. Nggak tahu nih, ya udah.
Kalau gitu.
Kita harus.
Yuk, yuk, yuk, yuk, yuk. Iya. Iya. Jurus Gatot. Hei, mau ke mana kalian? Jangan lari kalian.
Jangan biarkan mereka lari.
Aku punya ide bagus buat mereka berdua.
Ini yang namanya jodoh tuh begini, Sam.
Kalau mukanya ganteng nggak apa-apa.
Ini jelek banget tuh.
Kabur aja yuk, kabur.
Dos, kita kabur aja. Waduh, Sam, Sam. Maaf ya, Sam. Aja.
Iya bener, Sam, enak. Yes.
Sepertinya tempat ini bagus untuk mencari pengikut.
Dengan botol ini.
Akan kubuat semua menjadi pengikutku.
Aku tidak mau minum ramuan itu.
Gimana? Kita main ini aja.
Siapa yang bisa lempar paling jauh, aku traktir makanan.
Aku duluan dong.
Wah, main lempar batu tuh.
Kalau main lempar batu sih, aku jagonya.
Kalian, orang itu marah.
Sepertinya orang itu dalam tidak sadar.
Lebih baik kita pergi.